Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Hari ini 5 Juni, sebagian aparatur sipil negara mulai kembali masuk kantor dengan konsep pola tatanan hidup baru atau new normal.
Sejumlah protokol kesehatan wajib dijalankan para ASN agar tetap sehat namun produktif melayani masyarakat.
Sejumlah sanksi juga disiapkan pemerintah pusat jika terbukti ada penyalahgunaan dan pelanggaran protokol new normal oleh ASN.
Untuk membahasnya kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Menteri Pendayagunaan Aparatur Sipil Negara dan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo.
Selamat malam, Pak Cahyo.
Selamat malam, Mbak.
Pak Cahyo, langsung saja, hari ini itu adalah hari pertama sebagian ASN kembali berkantor.
Tadi kita sudah lihat liputannya di beberapa kantor kementerian yang memasuki pola new normal.
Evaluasinya dari Kemenpan RB pada pelaksanaan hari pertama ASN masuk kerja seperti apa, Pak?
Yang pertama sudah satu minggu yang lalu.
Kami mengirimkan surat edaran Kementerian Pan RB kepada seluruh sekjen, sestama, sesmen, dan kepada semua daerah.
Bagi daerah yang mulai tanggal 5 Juni mengendorkan atau istilah di DKI dengan transisi PSBB ini untuk mengikuti tatanan kehidupan baru.
Jadi arahan Bapak Presiden tetap ASN harus bekerja secara
Maksimal, tetapi ada perubahan.
Tatanan normal baru itu yang harus diterapkan.
Bisa menggunakan masker.
Karena di DKI itu transisi, maka seluruh kementerian lembaga perkantorannya itu 50-50.
Termasuk harus pakai masker, sudah kita persiapkan jarak tempat duduk, ruang kerja, meja kerja minimal ada jarak.
Sampai 2 meter.
Kemudian pertemuan-pertemuan juga menggunakan jaga jarak.
Kemudian harus ada cuci tangan, hand sanitizer yang baik.
Termasuk memberikan kesempatan kepada pimpinan kementerian lembaga bagi pegawai yang usianya 50 ke atas.
Yang kemungkinan punya riwayat kesehatan lain-lain, lebih baik untuk bekerja di kantor.
Saya kira itu sudah.
detail kita sampaikan.
Ya, evaluasinya di lapangan hari ini apakah sudah berjalan sesuai Pak protokol kesehatannya?
Apakah para ASN tersebut bisa mengikuti protokol yang sudah dikeluarkan berdasarkan surat edaran dari Kemenpan RB, Pak?
Di kantor kami ada tim, sudah terus memonitor yang pada prinsipnya tidak menjadi kendala.
Karena kita ingin kerja tetap produktif, melayani masyarakat.
Tetapi protokol kesehatan untuk menjaga.
Kesehatan ASN yang bekerja itu juga harus kita perhatikan dengan baik.
Jadi disiplin tetap kita tegaskan gitu aja. Oke.
Tadi Bapak sempat mengatakan bahwa menyamakan dengan keputusan pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan juga Bogor, Depok, Bekasi.
Yang sudah memutuskan untuk PSBB ini diperpanjang dengan masa transisi 1 bulan.
Artinya semua ASN di wilayah Provinsi DKI Jakarta dan Bodebek itu akan menyelaraskan dengan keputusan Pemprov.
Setelah itu.
Akan kembali normal atau tetap 50-50 atau seperti apa, Pak?
Ya, kami mengikuti bagaimana apakah ada PSBB sudah diberhentikan atau belum.
Atau dikendorkan, atau istilah untuk DKI adalah transisi.
Nah, kalau transisi ya tadi separuh-separuh kerja.
Separuh di kantor, separuh di rumah.
Yang penting ada jaga jarak di tempat kerja.
Begitu daerah itu mengembalikan pada posisi PSBB, mencermati gerakan perkembangan masalah kesehatan ya.
Sifatnya surat edaran kami itu adalah fleksibel.
Jadi ASN harus fleksibel, ASN harus disiplin, ASN harus masuk kerja.
Tidak ada istilah libur, apakah itu kerja di kantor atau kerja di rumah.
Dan itu diawasi dengan sanksi sanksi yang ada.
Oke, Pak, artinya di luar Pemprov DKI dan juga Bodebek, semua ASN harus kembali bekerja normal begitu ya Pak ya?
Ya tidak, tergantung di daerahnya.
Ya saya kira ASN-nya harus kerja di rumah.
Kecuali ada piket, kecuali ada instansi yang melayani masyarakat seperti rumah sakit, seperti mungkin kantor polisi.
Saya kira ada waktunya.
Oke, Pak Cahyo, tadi Anda sempat memention bahwa khusus untuk ASN berusia 50 tahun ke atas itu ada pengecualian ataupun kebijakan khusus untuk mereka yang rentan terpapar COVID-19.
Bagaimana kemudian memastikan para ASN yang berusia 50 tahun ke atas.
Ini tetap produktif, Pak, dan sementara mereka harus work from home begitu, Pak.
Ya, dalam catatan usia pensiun kan sampai 60.
Nah, banyak pegawai yang 56.
Tapi juga kita cermati, mencermati surat edaran gugus tugas termasuk Kemenkes, bahwa yang rentan itu kalau ada usia 50 ke atas yang punya riwayat penyakit.
Masalah diabetes, mungkin masalah-masalah hipertensi lah.
Itu saya kira harus terbuka, harus fair.
Di mana pimpinan lembaga instansi dan pemerintah daerah harus membagi tugas.
Memberikan kesempatan mereka tetap kerja, tetapi tidak di rumah.
Itu untuk menjaga supaya protokol kesehatan itu berjalan dengan baik.
Tapi juga pekerjaannya itu lancar dalam rangka melayani masyarakat. Begitu.
Oke, Pak, tapi kita kalau melihat berkaca 2 bulan kemarin, banyak yang menilai mekanisme work from home atau WFH bagi ASN itu ternyata
Tidak begitu efektif dan kerap disalahgunakan.
Lalu bagaimana kemudian menjaga produktivitas ASN pada masa transisi ini?
Terutama yang usianya kemudian di bawah 50 tahun ke bawah begitu Pak.
Yang tidak punya penyakit komorbid atau penyerta seperti yang tadi Bapak sebutkan?
Ya, dari 2-3 bulan kemarin yang lebih banyak ASN itu bekerja di rumah.
Tapi contoh di kementerian kami, ya kami monitor.
Masing-masing pimpinan baik di eselon 2-nya, lewat sesmennya, lewat deputinya itu.
Mengontrol, membagi tugas pekerjaan.
Sehingga secara prinsip tugas-tugas administrasi, tugas-tugas layanan masyarakat, tugas-tugas perizinan,
Kemudian itu bisa berjalan dengan maksimal.
Nah, saya kira semua kementerian lembaga punya protap masing-masing, punya perencanaan program masing-masing.
Walaupun kerja di rumah, tetapi tidak mengganggu apa yang sudah menjadi target.
Kecuali memang anggarannya dipangkas.
Misal beberapa sekolah.
Kedinasan yang terpaksa tidak mungkin diadakan di tahun ini.
Nah, saya kira itu bisa dipahami.
Yang mungkin harus melakukan evaluasi ke daerah.
Makanya dialihkan lewat online gitu aja saya kira. Oke.
Kita fleksibel, saya kira itu aja. Oke.
Luas dan juga fleksibel.
Tapi selama evaluasi kemarin pemerintah mengakui tidak sih, Kemenpan RB mengakui tidak sih?
Bahwa memang ada penurunan produktivitas begitu, Pak.
Karena memang sulit.
Bukan hanya bagi ASN saja, bagi kami-kami yang bekerja di sektor swasta pun juga agak sulit.
Kalau untuk WFH lebih produktif dibandingkan pada hari-hari biasa begitu, Pak?
Ya mungkin di kementerian itu kan berbeda.
Kalau ada kementerian yang staffnya itu hanya 400.
Ada yang hanya 200, ada yang mencapai 7.000.
Nah, saya kira itu masing-masing PPK-nya, pimpinannya, kepala daerahnya.
Sudah membagi tugas dan.
Baik. Tapi secara prinsip ya, secara prinsip itu pelaksanaan tugas kedinasan di kantor.
Yang piket ya, atau pelaksanaan tugas kedinasan di rumah.
Itu secara prinsip itu nggak ada masalah.
Ini adalah penyesuaian.
Maka Bapak Presiden mengarahkan bahwa ASN itu harus dipersiapkan ke depan.
Untuk bekerja lebih produktif, tetapi juga mengikuti protokol kesehatan.
Mencermati adanya pandemi COVID ini sehingga ke depan.
Seluruh ASN yang kerja harus menggunakan masker.
Jaga jarak, kemudian acara-acara di lapangan, acara-acara di kantor atau di aula juga.
Dikurangi jumlahnya, kemudian mengurangi kunjungan-kunjungan kerja ke daerah.
Rapat-rapat bisa diadakan via Zoom dan sebagainya.
Saya kira itu aja.
Oke, Pak, tapi di masa transisi ini terutama untuk yang ASN di Pemprov DKI.
Kemudian di Bodebek, apakah Kemenpan RB bisa memastikan?
Menjamin bahwa pelayanan publik tidak akan terganggu dilakukan oleh para ASN ini, Pak?
Di kantor kami ada pengawasan yang namanya SPBE.
Jadi SPBU itu adalah fungsi-fungsi yang bagaimana ada respon dari masyarakat yang kita tampung.
Sejauh ini komplain masyarakat memang tidak.
Hanya menginginkan yang ada jam kerja yang biasanya itu sampai jam 4.
Kemudian.
12 meminta diperpanjang lagi supaya masyarakat mengurus SIM.
Mengurus ektp atau ke rumah sakit atau ke imigrasi atau ke pajak.
Saya kira itu akan bisa difungsikan.
Saya yakin ini kan bertahap, Mbak.
Bisa seluruhnya harus total berbalik. Nah, apalagi ini suasana baru.
Itu suasana baru bisa dipahami, ya sama dengan di media.
Buat berita kan sekarang tidak harus kembali lari ke redaksi lagi, bisa lewat handphone.
Oke, Pak, ini adalah pola baru, suasana baru, tidak bisa langsung berubah.
Tapi dengan adanya pola tatanan baru ini, pola new normal, ASN yang dulunya konservatif.
Apakah kemudian harus berubah menjadi lebih kreatif begitu Pak dan inovatif mengikuti perkembangan?
Karena masing-masing kementerian lembaga, saya kira untuk menuju tatanan kehidupan baru.
Untuk bekerja ini memang harus ada dukungan sumber daya manusia.
Dukungan infrastruktur, menyesuaikan dengan sarana yang ada.
Menggunakan teknologi informasi dan komunikasi sesuai dengan pedoman-pedoman yang ada.
Ini kan sesuatu yang baru.
Tidak semua ASN kita dari 4,2 juta, mohon maaf, yang 1,6 juta itu tenaga administrasi.
Nah, saya kira ada pemilahan tugas tugas yang ada.
Tetapi secara prinsip bahwa dengan adanya COVID ini, sistem kerja dalam tatanan normal baru.
Yang harus produktif.
Bagaimana yang diinginkan Bapak Presiden.
Bahwa tetap memperhatikan pelayanan publik harus bisa berjalan secara efektif.
Salah satunya tadi menyederhanakan proses bisnis, kemudian SOP, layanan.
Memanfaatkan teknologi dan informasi komunikasi secara online.
Saya kira DKI juga sudah cukup bagus semua.
Tingkat pendapatan dan tingkat penguasaan teknologi.
Saya kira beberapa faktor besar ya.
Artinya harus ada terobosan-terobosan yang terus dikembangkan oleh para ASN ya Pak ya.
Di pola tatanan hidup baru ini.
Inovatif, harus mampu menciptakan aplikasi-aplikasi baru.
Tadi Bapak sempat mention bahwa harus ada penyederhanaan meeting meeting.
Artinya apakah kemudian dalam masa transisi ini menuju ke pola tatanan hidup baru,
ASN belum boleh Pak untuk berdinas keluar kota?
Sepanjang daerah yang dituju itu.
Zonanya tidak zona merah.
Saya kira nggak ada masalah.
Tetap ada surat tugas.
Kalau memang harus kunjungan ke daerah, tentunya harus dilihat.
Kalau saya harus sekarang harus ke Surabaya.
Nah, Surabaya sedang PSBB kan nggak mungkin.
Tapi kalau daerah yang aman, nggak ada masalah saya kira.
Aman dan ada transportasinya, kita ikuti protokol kesehatannya, saya kira itu yang.
Oke, artinya ada indikator-indikator seperti kepentingan mendesak dan apakah daerah tersebut masuk menjadi zona merah ataupun sudah menjadi zona hijau itu.
Dari daerahnya.
Yang dikunjungi.
Jadi tidak harus.
Pak Cahyo, pertanyaan terakhir, apakah kemudian ada sanksi yang akan dijatuhkan oleh pemerintah pusat dalam hal ini Kemenpan RB kepada para ASN yang melanggar protokol kesehatan dan menyalahgunakan masa transisi ini, Pak?
Menuju pola tatanan hidup baru.
Karena itu yang dikhawatirkan.
Ya, saya kira kuncinya pada laporan masyarakat.
Masing-masing kementerian lembaga ada PPK-nya yang mengawasi.
Kalau ada target tugas dikerjakan di rumah nggak selesai, ya saya kira diberikan sanksi.
Sama kami juga meminta bahwa ASN tidak mudik.
Kalau ada ASN yang nekat mudik, baik sendiri maupun dengan keluarganya, tentunya ada sanksi disiplin.
Yang sudah diatur di dalam aturan dan di dalam undang-undang.
Itu bisa dipotong tunjangan kinerjanya.
Saya kira ada sanksi-sanksi disiplin.
Tapi kuncinya ada laporan masyarakat, ada laporan dari PPK.
Masing-masing bahwa ada ASN yang tidak mengikuti protap atau SOP yang ada.
Tapi so far sejauh ini tidak ada ASN yang bandel untuk tetap mudik ya Pak ya, dari data Kemenpan RB semuanya nurut tidak mudik begitu ya Pak?
Kami lagi menunggu laporan.
Memang sampai sekarang ini belum masuk semua.
Kalau sampai ada ASN yang tidak tegak lurus mengikuti arahan presiden.
Pasti akan ada sanksinya.
Kami ingin seperti kepolisian, ada maklumat Pak Kapolri.
Panglima TNI juga tegas ya.
Kepolisian, TNI, ASN, termasuk pegawai BUMN juga harus tegak lurus mengikuti aturan-aturan yang ada.
Mengikuti protokol kesehatan yang ada.
Mengikuti SOP maupun tugas-tugas yang harus lebih berproduktif.
Karena kuncinya Bapak Presiden mengingatkan dalam situasi yang sulit semacam ini ASN harus memberikan pelayanan yang maksimal.
Terbaik kepada masyarakat dengan menggunakan protokol kesehatan.
Menurut pemerintah dan juga menurut presiden bahwa kuncinya ASN harus tetap memberikan pelayanan yang produktif namun tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Dan semoga ini didengar oleh seluruh ASN di seluruh Indonesia.
Terima kasih sekali.
Menteri Pendayagunaan Aparatur Sipil Negara dan Reformasi Birokrasi Pak Cahyo Kumolo atas waktunya kepada CNN Indonesia Newscast malam hari ini.